Kalau dengar lagu Justin yang tadi rasanya nggak pengen berhenti joget ya.
Nah ini, dua band besar Indonesia yang ini juga dijamin akan bikin penggemarnya bergoyang.
Saat berkolaborasi dalam sebuah konser besar September nanti.
Malik and the Essential dan The Groove akan beraksi di atas satu panggung dalam konser.
Ide menampilkan mereka dalam satu panggung datang dari musikus Yofi Widianto.
Ternyata hari jadi kedua band ini jatuh pada tanggal yang sama.
Inilah yang mendorong mereka mengangkat tema Anniversary Collaboration dalam pertunjukannya nanti.
Kebetulan ulang tahun kita sama, tanggal 15 Mei, udah gitu mungkin genre musik kita juga nggak terlalu jauh gitu ya.
Jadi membuat
Penonton juga di eranya akan terhibur oleh lagu-lagu yang memang sekitar tahun 99 akhir sampai 2000 lah ya. Meski tak mungkin ku menunjukkannya.
Tapi ini the essentials of groove yang jadi satu kesatuan, mungkin flow-nya akan set lagi gitu.
Itu PR-nya jangan sampai ada patah di tengah-tengah, ada dragging.
Sehingga orang yang datang dari awal sampai akhir tuh punya cerita masing-masing di tiap segmennya gitu.
Sampai akhirnya kita nanti akan kolaborasi di beberapa lagu, ada lagu baru, ada lagunya Maliq yang bawain The Groove, lagunya The Groove bawain Maliq.
Tahun lamanya, Maliq and the Essentials berkarya di belantika hiburan tanah.
Sampaikan.
Kolaborasinya dengan The Groove pada September nanti mendapat respons positif dari penggemarnya.
Terbukti, tiket tahap awal telah ludes terjual bulan lalu.
Begitu juga dengan The Groove, 19 tahun perjalanan karir musik mereka tak selalu berjalan mulus.
Cukup lama.
Vakum.
Groove akan menelurkan album dan buku 19 tahun perjalanan mereka.
Konser keduanya bisa menjadi obat rindu akan lagu-lagu hits mereka yang siap ditampilkan dengan aransemen baru.
Total ada 25 lagu yang akan dibawakan selama tak kurang dari 2,5 jam.
Gria Putri, Jakarta.